Dan di gedung Mahkamah Konstitusi bersama saya.
Tata Negara. Prof. Juanda, terima kasih waktunya untuk Kompas TV.
Terima kasih kembali, selamat sore.
Tadi kan kita juga sama-sama mendengar ya.
Bagaimana Sirekap kalau menurut datanya?
Majelis hakim, ternyata data.
Itu menguntungkan tiga pihak, satu.
Dari Prof Juanda ngeliatnya, membacanya.
Seperti apa? Ya, saya kira.
Tidak menggali secara utuh.
Setidak-tidaknya bisa membantu 03.
Ada kesalahan di Sirekapnya.
Tidak men-stressing kepada.
Seperti Prof. Saldi tadi.
Maksudnya untuk membantu, tetapi.
Walaupun tidak merugikan, tapi masih netral.
Ya maunya kan menguntungkan.
Stretchingnya harusnya 03 diuntungkan.
Menguntungkan 02, baru itu telak.
Kelalaian dari Sirekap yang diinginkan oleh KPU ini.
Dengan juga saksi yang baru saja tadi kita dengarkan.
Kejahatan pemilu. Nah, kalau mau
Membuktikan ada kecurangan lewat Sirekap itu.
Sebenarnya apalagi yang perlu di.
Ya, saya kira selain data yang itu tadi memang.
Ada ahli yang benar-benar tahu.
Bermasalah secara hukum gitu.
Kata kelalaian yang mengakibatkan.
Menguntungkan 02. Ini adalah.
Di sinilah letaknya saya kira relevansi.
Ini tadi atau yang tahu.
Dihadirkan. Saya kira kalau itu.
Menuju titik sasaran yang menguntungkan.
Saya kira itu lebih tepat.